Wisata religi melihat proses pembuatan Al-Quran dimulai di tempat ini.
Di sini saya bisa melihat proses pewarnaan ayat-ayat Al-Quran secara digital.
Tak hanya untuk estetika, pemberian warna bertujuan agar pembaca tidak salah saat membacanya.
Umat Islam biasa menyebutnya dengan ilmu tajwid.
Dengan keterampilan dan pengetahuan khusus,
Salah seorang petugas sedikit demi sedikit memberikan warna pada setiap ayat sesuai hukumnya.
Warnanya bervariasi, mulai dari merah hingga hijau.
Pemberian warna ini berpedoman pada aturan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Tantangannya itu jelas dalam harus betul-betul teliti.
Jadi jangan sampai ada yang kelewat.
Sebab kalau kelewat itu akhirnya jadi bisa fatal.
Misalkan salah warna atau tidak ada yang diwarna.
Juga itu merupakan suatu kesalahan yang bisa jadi dianggap fatal gitu.
Ada juga petugas yang tengah menata penempatan ayat-ayat Al-Quran.
Ada juga yang tengah membuat konten pendukung, yakni terjemahan ayat.
Sebelum Al-Quran siap untuk diproduksi.
Nah, setelah di atas kita melihat proses awal dari pembuatan Al-Quran.
Saat ini saya sudah berada di pabrik pencetakannya.
Kita akan lihat bagaimana proses panjangnya.
Kebetulan ada rombongan anak-anak SD juga.
Kita akan sama-sama melihat bagaimana proses pencetakan Al-Quran. Yuk!
Di dalam tempat produksi, kita akan melihat langsung proses pencetakan Al-Quran.
Dengan mesin khusus yang memiliki empat warna.
Dalam satu jam, mesin ini mampu mencetak sekitar 10.000 lembar.
Lembaran yang sudah dicetak akan diperiksa untuk memastikan tidak ada kesalahan pencetakan.
Proses berikutnya adalah pelipatan lembaran ayat Al-Quran menggunakan mesin.
Lembaran yang sudah dilipat akan disimpan kembali di dalam alat khusus.
Secara otomatis, lembaran akan tersusun sesuai dengan halaman.
Kemudian Al-Quran akan dijahit dan dipotong agar lebih rapi dan akhirnya disampul.
Total, ada 17 tahapan dalam proses pencetakan Al-Quran.
Mereka juga dapat melihat bagaimana proses kreatifnya.
Bagaimana mendesain HOT, kemudian bagaimana menyunting naskah.
Mencari konten-konten pendukung untuk memperjelas sebuah ayat.
Mereka juga tahu proses produksinya dari mulai lembaran kertas besar.
Dicetak, di QC sampai jadi sebuah mushaf.
Berkunjung ke tempat produksi Al-Quran.
Diakui para pengunjung menjadi pengalaman unik dan berbeda.
Tempat yang sudah menjadi lokasi wisata religi sejak 2013 ini.
Tetap menerapkan adab memperlakukan Al-Quran.
Masya Allah ya, maksudnya di sini kan betul-betul bagaimana proses Al-Quran itu.
Dijaga ya dari mulai adabnya seperti apa memperlakukan Al-Quran gitu.
Terus dari kualitas bahan-bahannya juga yang dipastikan halal gitu kan.
Seru, senang, bisa tahu pembuatan Quran.
Terus gimana lagi?
Ya seru, ketawa-tawa bareng.
Apa yang paling seru?
Agak serem tapi seru.
Pas masuk ke dalam percetakan Al-Quran seru, soalnya lihat Al-Quran banyak.
Tak hanya berkeliling di tempat produksi.
Wisata religi ini juga menyediakan sejumlah kegiatan lain.
Seperti belajar menghafal Al-Quran hingga belajar menulis Al-Quran.
Ya, perjalanan religi saya soal bagaimana Al-Quran ini dicetak berakhir di tempat ini.
Anda bisa melihat di sini banyak sekali display Al-Quran yang sudah selesai dicetak.
Wah, ternyata prosesnya cukup panjang. Kalau saya coba hitung tadi sekitar 17, QC-nya saja sampai 3 kali untuk kemudian Al-Quran bisa sampai di tangan Anda.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi inspirasi dan juga ilmu serta pengalaman baru untuk Anda.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.